Ombudsman menyerahkan rapor pelayanan publik kementerian dan pemerintah daerah kepada Presiden Joko Widodo di Istana Bogor Kamis siang.
Menurut Ombudsman, pelayanan publik kementerian berangsur baik, sedangkan pelayanan publik di pemerintah daerah masih di zona merah.
Survei ini ditujukan kepada 14 kementerian serta 104 pemerintah daerah dan lembaga negara yang terkait dengan pelayanan publik.
Pada 2016, dari 9.000 lebih laporan yang masuk, laporan tentang proses pelayanan publik yang lama dan berbelit mendominasi.
Padahal hal itu menjadi pintu masuk pungutan liar, suap, dan korupsi.
Berada pada zona hijau.
Zona hijau artinya suatu institusi itu memiliki.
Tingkat kepatuhan yang tinggi.
Berarti kepatuhan sedang.
Sedangkan kepatuhan rendah tentu itu ada pada zona merah.
Dan kemudian Bapak Presiden menekankan bahwa kalau memang ada hal-hal yang sifatnya perlu diperbaiki, jangan sungkan untuk itu dipublikasi.